Kasus konfirmasi COVID-19 dari klaster pengawas pemilu dari Bawaslu Boyolali terus bertambah.
Hingga Selasa siang, ada 103 orang anggota pengawas pemilu yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Para petugas yang terpapar COVID-19 tersebut sebagian besar merupakan petugas Bawaslu di tingkat kecamatan atau PKD.
Sebagian sudah dinyatakan sembuh dan mulai beraktivitas kembali.
Namun, dengan adanya petugas yang terpapar COVID-19 membuat kinerja di Bawaslu Kabupaten Boyolali terganggu.
Dari 346 ini sudah keluar hasil semua dan yang dinyatakan positif itu ada 100.
Itu terdiri dari 22 anggota Panwascam dan 81 anggota pengawas kelurahan desa.
Dinas Kesehatan Boyolali saat ini masih melakukan tracking terhadap kontak erat para anggota pengawas pemilu yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Kontak erat dari Bawaslu sudah, jadi kontak erat juga sudah kita lakukan pemeriksaan.
Kemudian juga ada yang positif, tapi juga banyak juga yang negatif.
Namun saat ini untuk kontak erat tersebut belum kita masukkan sebagai klaster Bawaslu. Hingga saat ini.
Ada 715 kasus COVID-19 di Kabupaten Boyolali.
Rinciannya, 130 orang dirawat, 209 orang isolasi mandiri, dan 352 orang dinyatakan sembuh, serta 24 orang meninggal dunia.
Sri Hartono, Boyolali, Jawa Tengah.